Staquf, Presiden Joko Widodo menghadiri rangkaian kegiatan Hari Lahir Satu Abad Nahdlatul Ulama di Stadion Diponegoro.
Banyuwangi, Jawa Timur, Senin malam. Acara dikemas dalam Festival Tradisi Islam Nusantara. Acara diisi dengan lalaran.
Alfiyah kolosal yang melibatkan 500 santri. Selain itu juga ada kreasi.
Hadrah Nusantara yang diikuti 800 peserta yang terdiri.
Dari 300 pemain hadrah,
Penari profesional, 200 anggota Banser, dan 200 anggota Pagar Nusa. Dalam pidatonya, Jokowi berpesan agar Islam Nusantara.
Bisa terus dilestarikan sesuai ajaran para leluhur. Khususnya ajaran Wali Songo yang mengajarkan Islam.
Toleran serta mencintai tradisi Nusantara. Akulturasi, berasimilasi dan beradaptasi, saling bersilang.
Budaya tanpa kehilangan jati diri, serta rukun dan bersatu. Ini kita lihat, apa yang kita lihat malam ini adalah apa yang tadi baru saja saya sampaikan. Kita berharap bahwa kita berhasil membangun konstruksi organisasi yang lebih koheren, lebih kokoh, dengan strategi yang lebih terkonsolidasi.
Dalam rangkaian Harlah Satu Abad NU ini, Jokowi juga sempat membagi-bagikan sejumlah sepeda.
Kepada para banser maupun santri yang hadir.